Pemerintah membuka opsi untuk memperpanjang masa PPKM darurat Jawa Bali yang akan berakhir pada 20 Juli mendatang.
Juru bicara Satgas COVID-19 Wiku Adisasmito mengatakan PPKM darurat bakal diperpanjang jika tren kasus positif belum menunjukkan tanda-tanda pelandaian.
Pemerintah akan terus melihat efek implementasi kebijakan di lapangan.
Jika kondisi belum cukup terkendali, maka perpanjangan kebijakan maupun penerapan kebijakan lain bukanlah hal yang tidak mungkin dilakukan.
Pernyataan ini disampaikan oleh juru bicara Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito dalam konferensi pers virtual pada Selasa 13 Juli. Dan kesehatan masyarakat secara meluas. Terima kasih. Dengan demikian konferensi pers pada sore hari ini berakhir.
Wiku menjelaskan bahwa selama ini penambahan kasus COVID-19 selama PPKM darurat terus-menerus dievaluasi pemerintah.
Wiku menegaskan apa pun kebijakan yang akan diambil pemerintah.
Tentunya dilakukan demi keselamatan dan kesehatan masyarakat luas.
Sebelumnya pada Senin 12 Juli, Menteri Keuangan Sri Mulyani telah menyiapkan skenario perpanjangan PPKM darurat hingga 6 minggu ke depan.
Hal ini diungkapkan Sri Mulyani dalam rapat kerja bersama Badan Anggaran DPR RI.
Dalam paparannya, Sri Mulyani juga menuturkan bahwa PPKM membuat tingkat konsumsi masyarakat melambat.
Pemulihan ekonomi tertahan dan pertumbuhan ekonomi di kuartal 3 diprediksi pada kisaran 4 hingga 5,4%.
Terkait hal ini, pemerintah bakal memperkuat belanja APBN untuk merespon dampak negatif peningkatan kasus COVID-19 terhadap perekonomian Indonesia.